Masjid Istiqlal turut terlibat dalam perayaan Natal di Katedral Jakarta.
Masjid Istiqlal kembali menyediakan lahan parkir bagi warga Nasrani yang menjalani ibadah Natal.
Seperti tahun-tahun sebelumnya, pengurus Masjid Istiqlal kembali meminjamkan lahan parkir untuk pelaksanaan acara Natal di Katedral Jakarta.
Petugas Masjid Istiqlal pun membantu menyeberangkan jemaat yang akan merayakan Natal sampai ke gereja.
Kami selalu berkoordinasi, tidak hanya pada saat-saat menjelang Natal, tetapi setiap saat koordinasi itu ada, terutama dari segi pengamanan.
Khusus untuk hari Natal ini, mereka tentunya walaupun sudah pasti kami izinkan.
Tetapi kan ada administrasi, ada surat pemberitahuan sebelumnya, dan itu sudah mereka lakukan.
Untuk menggunakan lahan parkir.
Di Masjid Istiqlal dan meminta ke petugas kami, petugas parkir atau petugas keamanan.
Untuk membantu kelancaran acara Natal yang akan dilaksanakan esok hari.
Selain mendapat lahan parkir seluas 4 hektar dari pengurus Masjid Istiqlal,
Jemaat katedral tidak perlu khawatir kehabisan lahan parkir.
Sebab jemaat katedral masih bisa menitipkan kendaraan selama beribadah di lokasi lain.
Yang pertama, sudah bertahun-tahun kita selalu kerjasama dengan Istiqlal.
Dan itu sangat cukup, ya, banyak bisa masuk di sana.
Terus kemudian yang kedua bisa di bekang, di tentara di samping sini.
Terus kemudian di Ursula, SMA itu Ursula, dan kemudian juga bisa di kantor pos, dan beberapa juga bisa di lapangan Banteng. Gitu.
Selain pengurus Masjid Istiqlal, biasanya organisasi Islam seperti Banser NU juga terlibat.
dalam pengamanan ibadah Natal.
Gloria Angelin, Jakarta.